Senin pagi, Pelabuhan Perikanan Samudra Nizam Zachman Jakarta tampak seperti kota mati.
Sekitar 50 ribu anak buah kapal dan ribuan pekerja perikanan di kawasan ini mogok kerja.
Mereka memprotes keputusan Perusahaan Umum Perikanan Indonesia, Perum Perindo.
Menaikkan harga sewa lahan hingga 500%.
Selain menuntut kenaikan dihitung ulang agar tidak menyulitkan pengusaha perikanan.
Pengusaha yang ikut berunjuk rasa menginginkan masa sewa lahan tidak diperpendek dari 20 tahun menjadi 5 tahun.
Mereka juga menuntut Perum Perindo tidak meminta jatah 25% dari keuntungan penjualan solar di Pelabuhan Perikanan Nizam Zahman.
Ketua Paguyuban Pengusaha Perikanan Muara Baru atau P3MB mengeluhkan keputusan Perum Perindo.
Yang dinilai dibuat secara tidak transparan dan tidak sejalan dengan visi pemerintah Presiden Joko.
menjadi perusahaan yang berpengaruh
Menjadikan Indonesia salah satu poros maritim dunia.
Kan sudah terlihat puluhan ribu nelayan bergerak ke Jakarta.
Berarti ada suatu kebijakan yang tidak pas.
Namanya kebijakan itu kan harus bijaksana.
Harus ada sosialisasi, harus ada jaring pengamannya, karena kan mereka hidup dari penangkapan ikan.
Menurut Sekretaris Perusahaan Perum Perindo, Agung Pamujo,
Kantor jasa penilai publik yang ditunjuk sebenarnya menginginkan kenaikan harga sewa lahan.
Hingga Rp335.000 per meter persegi per tahun.
Namun kenaikan ditetapkan Rp61.500 agar tidak mencekik industri perikanan di PPS Nizam Zahman.
Agung mengatakan Perum Perindo telah mengundang pelaku industri di PPS Nizam Zahman.
Untuk mensosialisasikan kenaikan harga sewa sejak 2000.
Dan tidak memiliki kewajiban lebih lanjut menjelaskan kebijakan kementerian.
Jadi kita yakin peraturan menteri itu yang sudah diumumkan dalam berita negara dan segala macam itu semua tahu.
Itu kan peraturan ada dalam berita negara, mungkin ya lembaran perundang-undangan.
P3MB memastikan kapal nelayan tidak akan melaut selama sebulan mendatang.
Kerugian selama aksi mogok berlangsung ditaksir mencapai 20 miliar rupiah per hari.
Rama Aryadi, Jakarta.